Ya, ibarat mati satu tumbuh seribu, Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK menemukan aliran dana judi online senilai 155 triliun rupiah.
Kepala PPATK mengungkapkan bahwa pihak-pihak yang terlibat dalam temuan aliran dana ini mulai dari kalangan pelajar, ibu rumah tangga, PNS, bahkan hingga anggota kepolisian.
Kami bahas malam hari ini bersama M. Nasir Kongah, Koordinator Kelompok Humas PPATK. Selamat malam, Pak Nasir.
Selamat malam, Mbak Tiffany, apa kabar?
Alhamdulillah kabar baik, mudah-mudahan Pak Nasir juga dalam keadaan sehat.
Pak Nasir, angka aliran judi online fantastis sekali, 155 triliun rupiah.
Dari temuan PPATK, berapa banyak yang terlibat, siapa, bagaimana, sampai dengan jumlahnya bisa sefantastis itu, Pak Nasir?
Ya, banyak sekali ya, Mbak. Hampir semua lapisan masyarakat terlibat di judi, khususnya judi online. Oke.
Dari temuan PPATK seperti apa?
Pihak-pihak yang terlibat, bagaimana sampai dengan jumlahnya bisa mencapai angka 155 triliun rupiah?
Nah, ini yang agak mengkhawatirkan kita ya, kita semua di sini bahwa banyak sekali pelajar ya, remaja yang terlibat dari judi, khususnya judi online ini.
Dan ini saya kira akan sangat mengganggu, merusak generasi penerus kita ya. Kalau ini tidak kita bahu-membahu aparat penegak hukum.
Masyarakat ya untuk menindak dari judi online yang ada sekarang ini.
Oke, sangat meresahkan kalau tadi Kepala PPATK menyatakan pihak-pihak yang terlibat dalam aliran dana ini.
Tadi Pak Nasir juga sebutkan ada pelajar, ibu rumah tangga, kemudian PNS, anggota kepolisian bahkan.
Yang paling besar dari lapisan masyarakat ini siapa?
Ya, generasi muda ya.
Artinya kalangan pelajar?
Ya, antara umur 20 sampai 40 itu banyak sekali yang terlibat. Dan ini melibatkan uang yang cukup besar.
Satu sisi berpengaruh terhadap kesejahteraan masyarakat luas ya, generasi kita yang akan datang.
Dan secara makro juga itu mengganggu perekonomian bangsa Indonesia.
Bayangkan bagaimana pemerintah mengalami.
Kesulitan ya untuk menempatkan kembali uang-uang yang diparkir oleh. Oke.
Apa namanya, pengusaha di luar negeri untuk ditempatkan ke dalam negeri.
Tapi di sisi lain banyak uang kita yang dilarikan ke luar negeri.
Pak Nasir, dari temuan yang diungkapkan oleh Kepala PPATK, Pak Ivan mengatakan salah satu yang terlibat adalah anggota kepolisian.
Berapa banyak sudah dianalisis?
Terkait dengan temuan ini?
Kalau angka agregat saya bisa sebutkan ya, tapi orang per orang saya belum bisa jelaskan secara rinci.
Tadi ada 221 juta transaksi untuk terkait judi, khususnya judi online yang terbanyak.
Yang melibatkan uang 155 triliun.
Tapi kalau untuk angka di tahun 2002 ini saja.
Sudah ada 312 rekening.
Yang kita dengan nilai 836 miliar ya.
Yang saya maksud di anggota kepolisian, Pak Nasir.
Apakah bisa menyebutkan angka itu?
Tidak dirinci sampai sedetail itu.
Oke, tidak dirinci detailan besarannya berapa dan berapa banyak ya anggota kepolisian.
Sudah melakukan analisis terkait dengan temuan ini kepada pihak kepolisian.
Bagaimana kemudian juga PPATK bekerja sama dengan kepolisian bisa mendalami temuan-temuan ini untuk nantinya kemudian setelah diserahkan dijadikan bukti oleh penyidik.
Ya, betul, Pak.
Seperti itu mekanismenya.
Jadi mekanisme pekerjaan yang dilakukan oleh PPATK itu follow the money.
Mengejar uang hasil kejahatan.
Nah, dari aktivitas Follow the Money itu akan tergambar ya.
Uang itu dari mana, terus ke mana dibawa, transfer ke mana mana saja.
Itu akan tergambar secara jelas.
Oke, termasuk pendalaman terkait dengan modus.
Bagaimana dengan modusnya?
Kalau modus dari pencucian uang dari judi online ya itu tergambar dari misalnya pengepul ya.
Dari pengepul itu dialirkan kepada bandar, bandar kecil, ke bandar menengah, dari bandar menengah ke
Bandar besar, lalu dikirim lagi ke bandar besar yang ada di luar negeri.
Oke, dan kebanyakan medium digunakan adalah media sosial?
Ya, platformnya dari judi ini kan banyak yang dari luar ya.
Jadi Filipina, pasarnya ambil di Indonesia seperti itu.
Oke, Pak Nasir.
PPATK juga mensinyalir bahwa aliran dana judi online yang angkanya TT ini di atas triliunan rupiah ini.
Mengalir ke luar negeri.
Dari temuan PPATK sendiri, negara-negara tersebut yang menjadi tujuan penerima aliran dana ini sebenarnya menjadi transfer aliran saja.
Atau transit tujuan supaya bisa mengecoh penelusuran transaksi atau seperti apa?
Ya, sebagian dari dana yang dikirim ke luar negeri itu mengendap ya.
Lalu kemudian dikirim lagi ke beberapa negara yang lain.
Negara-negara yang G7 ya.
Pak Nasir, ini menjadi concern besar terkait dengan praktik judi online.
Tadi seperti dikatakan sangat meresahkan karena menyasar generasi muda.
Tapi apa yang sebenarnya membuat pemberantasan judi online ini begitu susah?
Tidak hanya menyangkut jaringan pihak pihak yang terlibat.
Ya, salah satu loophole yang kita lihat itu masih mudahnya ya.
Pelaku dari judi online ini mendapatkan rekening ya.
Mereka menggunakan warga-warga yang ada di desa-desa gitu misalnya untuk diminta membuka rekening bank.
Lalu buku rekening dan ATM-nya dipakai untuk sebagai sarana transaksi judi online.
Itu salah satu dari modus yang dilakukan oleh pelaku judi ya.
Tapi kalau kita lihat praktiknya memang ini ketika penyidik mencari alat bukti ini agak kesulitan ya.
Karena kesulitannya? Masyarakat kita itu nggak tahu menahu dia.
Menurut saya memang dibayar untuk memberikan buku dan ATM yang ada.
Tapi kalau untuk transaksi karena mereka dipakai ya.
Mereka nggak tahu dan agak sulit juga untuk menindak ya para pelaku penjual dari rekening-rekening yang ada.
Oke, boleh diperinci lagi tadi kesulitan yang dimaksud oleh Pak Nasir seperti apa?
Dan memang dari rekening yang dipakai itu suka berganti-ganti dia, Mbak Tiffany.
Oke, suka berganti ganti rekening.
Sehingga ini yang membuat susah melakukan pengejaran.
Terhadap pihak-pihak ini?
Oke, nah kalau itu artinya menjadi tantangan terbesar karena para pelaku ini cukup licin seperti belut.
Karena punya 1001 akal mungkin untuk mengecoh pengejarnya.
Artinya harus ada formula lain. Bagaimana juga nantinya PPATK bisa bekerja sama dengan Cybercrime Polri untuk memberantas judi online ini, Pak Nasir?
Ya betul Mbak Tiffany, dan kita terus ya, bekerja sama ya dengan regulator pengawas perbankan seperti OJK misalnya dan pihak-pihak lain agar masalah ini bisa
Kita tekan lah ya.
Meskipun agak sulit untuk memberantas sampai ke akar-akarnya karena memang judi ini menurut sejarah sejak 3000 sebelum Masehi juga sudah ada gitu ya.
Tapi paling tidak judi ini bisa kita tekan lah maksimal mungkin.
Oke, jadi PPATK sendiri pada akhirnya mengakui bahwa sangat sulit untuk memberantas judi online ini sampai ke akar-akarnya.
Apakah artinya apa bagaimana ke depannya PPATK?
Karena kan kalau tadi kan Kominfo melalui Menteri Kominfo kan menyampaikan pokoknya akan terus dikejar bagaimanapun caranya.
Tapi apakah PPATK agak pesimistis untuk tidak bisa memberangus ini sampai ke akarnya?
Kita dengan mudah ya.
Tadi Mas Tiffany bilang, tumbuh saat apa, mati satu tumbuh.
Ribu kan. Perlu semangat yang kontinu dari kita semua untuk terus-menerus mencegah dan memberantas jari judi yang ada ini.
Dan itu tidak bisa dilakukan oleh satu dua pihak saja.
Seluruh dari unsur yang ada itu terlibat ya, khususnya masyarakat ya.
Dan saya kira pendidikan.
Ini.
Ya, sangat efektif ya untuk kita terhindar dari.
Oke, baik. Terima kasih Pak Nasir Kongas telah bergabung dengan kami malam hari ini.
Kita akan tunggu konkretnya seperti apa terkait dengan pemberantasan judi online ini.
Terima kasih, selamat malam Pak Nasir.
Terima kasih, Tiffany ya.